Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, beserta Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Selasa siang mengunjungi depo KCIC Tegaluar yang berada di Stasiun Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Kunjungan ini dilakukan untuk meninjau langsung perkembangan proyek kereta cepat Indonesia yang ada di Stasiun Padalarang dan Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Dalam kesempatan itu, Direktur Utama PT KCIC Dwiana Slamet Riyadi menjelaskan di Stasiun Padalarang akan dibangun tempat transit baru kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sehingga penumpang bisa naik turun dari stasiun Padalarang.
Menanggapi hal tersebut, Ridwan Kamil meminta pihak KCIC mengantisipasi kemacetan yang terjadi di kawasan Padalarang.
Sebab lalu lintas di Padalarang selama ini sangat rawan macet.
Padalarang ini kan punya potensi.
Menimbulkan kemacetan regional, Pak.
Jangan sampai ini beres, kemacetannya tidak terselesaikan.
Karena perlintasan sebidang, oh nanti jadi blunder itu poinnya.
Jadi dari sekarang saya mengingatkan dan pasti saya bantu.
Bagaimana perlintasan perlintasan sebidang di flyoverkan atau underpass itu harus konkret dan fix.